5 tahun pasca reformasi dan bergulirnya rezim Orde Baru,
Aktivis 98 berkumpul untuk mengenang peristiwa besar ini.
Dalam kegiatan ini, para aktivis membentuk Yayasan 98.
Serta menegaskan tidak akan berurusan dengan politik.
Kegiatan digelar di salah satu hotel kawasan Setiabudi.
Kuningan, Jakarta Selatan, Minggu malam.
Yayasan 98 ini dibentuk elemen aktivis reformasi 98.
Yayasan ini dibentuk untuk kerja membantu rakyat dan kontrol terhadap pemerintah.
Meskipun isu politik tengah menghangat.
Terlebih di tahun pemilu ini.
Para aktivis 98 menegaskan tidak akan berurusan dengan politik.
Seperti diketahui pasca turunnya rezim pemerintahan Orde Baru.
Banyak para aktivis 98 bergabung dengan partai-partai politik.
Dan menjadi pejabat pemerintahan.